Kamu telah menyerap ilmu yang aku ajarkan dengan cepat.
Terima kasih, Kanjeng Guru.
Iya. Aduh, aduh. Jatuh. Ah, sama kita menang, kita menang, kita menang, kita menang.
Kamu siapa? Mau buat jahat?
Saya tidak bermaksud apa-apa sama jenengan.
Kalau kamu tidak mau jahat,
Kamu tidak mungkin sembunyi di tempat seperti ini.
Ayo, lawan aku secara jantan.
Kamu akan tahu setelah kamu bertekuk lutut di kakiku.
Kamu harus bertanggung jawab jika terjadi apa-apa dengan Raden.
Ah.
Kamu tidak malu.
Terlempar di antara dua perempuan.
Yang ilmunya jauh lebih hebat.
Sopo.
Setan Kober.
Sekarang kamu sudah memasuki wilayah.

Setiap orang yang datang ke sini harus tunduk dan patuh kepadaku.
Maksudmu, aku harus tunduk padamu. Sama seperti budak yang tunduk pada tuannya.
Aku tidak bisa.
Aku tidak mau.
Berani kau berkata seperti itu?
Kamu masih berani melawanku?
Aku tidak takut padamu, Setan Kober.
Aku melihat keberanian dari sorot matamu.
Panggil aku Said.
Aku akan menurunkan ilmuku padamu.
Tapi kamu harus tunduk dan patuh kepada aku.
Kami mencari perampok bertopeng dan Sunan Bonang.
Saya akan bantu mencari mereka.
Kamu telah menyerap ilmu yang aku ajarkan dengan cepat.
Terima kasih, Kanjeng Guru.
Atas bantuan dan dukungan dari Kanjeng Guru, saya bisa menguasai ilmu dari Kanjeng Guru.
Aku baru memberimu ilmu dasar-dasarnya saja.
Jika kamu ingin jauh lebih hebat, kamu harus melakukan ritual.
Ritual apa yang harus saya lakukan?
Aku.
Kamu harus meminum darah kambing.
Langsung dengan menggigit lehernya.
Mohon maaf, Kanjeng Guru.
Di dalam agama Islam, kami tidak diperbolehkan meminum darah.
Apalagi kami memakan daging dari hewan yang belum disembelih dengan menyebut nama Allah.
Itu haram namanya.
Kamu sudah memutuskan untuk menjadi muridku.
Kamu tidak boleh membangkang dengan perintahku.
Mohon maaf, Kanjeng.
Hamba tidak dapat melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Kanjeng.
Kamu tidak pantas menjadi muridku.
Kamu lebih pantas mati di tanganku.
dialaha dengan mereka semua orang sudah mengejar dia

Kamu yang menolong aku.
Betul. Gue yang menemukan Ni di sini.